Inilah aktivitas Haji Muhammad Faiz Abdul Razak, kakek asal Kecamatan Bangil, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Ia boleh dijuluki sebagai salah satu maestro kaligrafi Indonesia.
Bagaimana tidak, pria kelahiran Tangerang, Banten 11 November 1938 ini pernah membuat kaligrafi di lebih dari 40 masjid di Indonesia.
Karyanya berada di beberapa masjid, di antaranya adalah kaligrafi di Masjid Al-Falah Surabaya, Masjid Istiqlal Jakarta, Masjid Agung Nurul Falah Kalimantan Timur, hingga puluhan masjid lain di Indonesia.
Lulus dari Pondok Pesantren Gontor, Muhammad Faiz Abdul Rozak melanjutkan menuntut ilmu di King Abdul Aziz University Jeddah pada tahun 1979 sampai 1980.
Kesempatannya tinggal di Tanah Suci tidak disia-siakan sambil mengasah kemampuan kaligrafinya dengan belajar langsung.
Ya, mungkin ini hidayah dari Allah.
Karena orang tua saya juga hidupnya dari kalangan pesantren.
Bahkan kerjanya pun juga kerja ya, ya kaitannya dengan pesantren.
Haji Muhammad Faiz Abdul Razak adalah putra dari seniman kaligrafi masyhur di Indonesia, yaitu Kiai Haji Abdul Razak Al-Muhili.
Dari bakat yang diturunkan dan didikan dari ayahnya, ia menjadi seniman kaligrafi handal yang menelurkan banyak seniman kaligrafi muda di Indonesia. Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa.